Ya, Ncus dulu keluarin. Ya, terima kasih Bu Dokter. Pelan-pelan. Cus. Alhamdulillah ya. Mama udah mau makan.
Soalnya Oma dirawat sama dokter yang cantik, yang gemoy. Jadi Oma mau makan terus minum obat deh.
Saya Andin, saya dosen di kampus ini. Ini suami saya. Oh iya, pagi. Boleh kami duduk di sini? Boleh, boleh, boleh.
Silakan. Jadi saya dan suami saya tuh perlu bantuan. Perlu bantuan kamu. Perlu bantuan.
Apa, Bu? Atau Ibu mau saya bikinin surat cuti hamil? Bukan, bukan, bukan masalah itu. Saya dan suami.
Saya mau bicarain tentang masalah tunangan kamu, Denis Tiano. Denis. Denis semalam sempat menghubungi saya.
Kami sempat bertemu di Taman Flamingo. Tapi ada sesuatu hal.
Yang kurang mengenakan. Kami diserang. Diserang? Sama siapa? Saya nggak tahu siapa. Yang pasti.
Mereka menyerang kami dengan bom asap. Saya sempat pingsan pada saat itu. Dan ketika saya
Bangun, Dennis sudah nggak ada. Saya sempat menghubungi Dennis lagi tapi nggak bisa.
Makanya saya mau tanya, apakah Dennis sempat menghubungi Anda?
Ada apa ini? Kenapa Bu Andin dan suaminya ini bisa punya urusan dengan Dennis?
Apa benar Dennis menelpon suami Bu Andin? Duh, sekarang aku harus jawab apa ya?
Apa mereka bisa dipercaya?
Kok, Pak.
Mas Denny sama sekali udah enggak menghubungin saya lagi.
Maaf, saya harus pergi.
Tunggu sebentar, tunggu sebentar ya. Tolong, sebentar aja.
Apa benar kamu sudah tidak berhubungan sama Dennis?
Ngapain, Bu? Saya ngapain bohong? Saya aja sampai sekarang masih nyariin dia.
Dan bahkan saya pun bikin selembaran orang hilang buat dia.
Dan kalau Dennis kontak saya nggak bakalan bikin poster kayak begitu.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Aku tahu Vera memang membuat poster itu.
Ya mungkin aja dia juga benar.
Dennis memang tidak pernah hubungin dia lagi.
Dia bohong, saya yakin dia tahu sesuatu.
Yang kamu rasain gitu, Mas?
Saya perhatiin dari tadi gerak geriknya, gesturnya.
Dia seperti mau menghindari kita.
Saya yakin sekali dia menyembunyikan sesuatu.
Coba deh tolong kamu dekati dia.
Sebenarnya aku sama.
Sama dia juga nggak begitu deket sih.
Aku pun juga baru kenal.
Aku minta tolong sama Kak Rafael aja gimana?
Ke Rafael mungkin.
Lebih dekat sama Vera.
Mungkin aja dia bisa bantu.
Misalkan aku ganggu ya. Enggak, gue lagi nggak sibuk. Ada apa ya, Din? Aku sama Mas Al mau ketemu.
Comfort Cafe nggak? Boleh, boleh. Sebentar lagi gue ke sana ya. Makasih banyak ya, Kak.
Siapa pun yang udah berlaku tidak adil sama Andin.
Tidak akan aku biarkan.
Ada lagi yang kamu perlukan?
Nggak apa, udah.
Makasih banget, Pak, udah anterin.
Papa bisa balik kok.
Papa balik sekarang ya.
Nanti sore Papa jemput ya.
Ya pak, hati pak.
Karena ada perubahan.
Dokter Alnino, kornea yang datang sudah rusak.
Mister, tidak bisa dipakai.
Jadi di bulan Januari.
Maksud saya di bulan Januari.
Saya di sini hanya menyampaikan.

Itu terlalu lama.

aku harus pastikan
Aku harus pastiin lagi.
Dan setelah kejadian semalam.
Dia udah nggak bisa dihubungin.
Aneh juga ya, Pak.
Dennis ngajak ketemuan Bapak.
Tapi kenapa dia juga dikeroyok ya?
tapi kenapa dia juga dikeroyok ya
Saya juga nggak tahu kenapa.
Mau menghubungi mama saya.
Dia juga sempat menghubungi tunangannya.
Makanya tadi saya mencari Vera.
Saya ingin bertanya sesuatu ke dia.
Saya.

Makanya saya minta bantuan sama kamu.
Masuk akal sih, Pak.
Tapi tadi kalian udah ketemu sama Vera?
Kita udah ketemu ya, Mas?
Tapi masalahnya.
Aku rasa masih ada yang ditutupin sama dia.
Mas Al juga ngerasa kalau dia itu bohong.
dan aku melihat dari gerak geriknya memang kelihatan aneh sih

Mungkin karena aku sama dia kan nggak begitu kenal.

Kita ke sini mau ngobrol sama kamu.
Mungkin kamu bisa bantu.
Untuk tanya-tanya ke dia.
mungkin aja dia mau coba
Iya, Nin. Ntar gue coba ya.
Semoga aja gue dapet info yang berguna buat kalian.
Makasih ya.
Catherine. Ya ampun, Pak Nino, biar saya bantu, Pak.

Oh ya, baik, Pak.
Kalau Catherine suruh.
Ya aku.
maksud saya kalau katrin sudah datang
Suruh masuk ke ruangan saya ya.
Baik, Pak, sebentar saya ambilkan sapu untuk membersihkan semua ini, Pak.
Pagi, Om. Pagi, Kat.
Maaf, Bu Catherine, Pak Chandra.
Itu tadi Pak Nino jatuh.
Dan Bu Catherine dicari Pak Nino.
Yaudah, yaudah, saya ke sana ya.
Ya udah kita ke sana. Ayo. No?
Pak Nino, itu tangan Bapak berdarah.
Saya cariin obatnya dulu ya.

No, ini kamu kenapa kok bisa jatuh begini?
Hah?
Aku baru dapat telepon, Pak, dari Singapura.

Tahu kenapa tiba-tiba mereka bilang kalau.
Kornea mata yang harusnya.
Jadi.
Punya aku itu rusak.

Aku
Dan prosedurnya harus ditunda.

Kenapa bisa
Gitu.
Padahal aku udah berharap banyak.
Untuk bisa ngeliat lagi dan sekarang rasanya.

Ini memang gak mudah buat kamu, Noh.
Ini berat, Papa tahu berat.
Tabah menjalani semua.
Ya.
Enak banget ya.
Andin di penjara 4 tahun, Mbak Sarah baru masuk di bulan ketiga udah bebas.

Seandainya dulu aku lebih jeli, seharusnya Andin gak perlu dipenjara terlalu lama.
Loh, Mama kok ke sini?
Iya, tadi aku cemas sekali mikirin kamu, apa yang akan kamu omongin sama Irfan nanti.
Makanya aku susulin kamu ke sini.
Terus kamu kenapa kok mukanya gitu?

Aku udah ngomong sama Irfan.
Dia malah marah karena omongan aku.
Dia marah karena kamu melakukan sidang banding dan bebas.
Pengadilan kan udah setuju.
Mereka semua juga setuju.
Terus kenapa jadi Irfan?
Karena dia ngerasa ini nggak adil buat Andin.
Ini cuma bisa-bisanya Irfan aja.
Dia cuma mau cari masalah sama kamu, Pa.
Ingat nggak waktu itu aku pernah bilang apa?

Nggak usah dipikirin lagi soal Irfan ya.
Bagus deh kalau dia marah.
Jadi kita kan gak kontak-kontakan lagi sama dia.
Udah.
Apa, Itu kan isinya.
Aku ngajar dulu ya. Ya udah.
Semangat ngajarnya ya.
Aku ke toilet dulu deh.
Kenapa sakit perut?
ya udah saya temenin
Gak usah, aku sendiri aja.
Ya udah hati-hati tapi pelan-pelan, jangan lari-lari.
HP Dennis gak aktif terus. Kenapa ya?
Nanti malam aku akan ke rumah Denis.
Itu tadi chat dari Denny.
dia minta tolong aku
Tolong ke Vera.
Aduh, aku belum selesai lagi bacanya tadi.
Wo, materi presentasi buat nanti udah ada kan?
Oh, udah kok, Vel.
Mau presentasi bentar lagi, tapi badan gue pegel banget deh.
Ya sama nih, Vel. Nggak lembur mulu.
Kecapean deh gue. Kadang kalau malam tuh susah banget buat tidur.
Meeting masih lama kan ya?
Gua ke tempat pijit dulu deh.
Gak keburu kali.
Mas Al mana?
Apa Mas Al udah pergi?
Tapi kan belum pamit.
Kelas sudah mau mulai lagi.
Nanti aja deh aku teleponnya.
Selamat pagi semuanya.
Pagi, Bu.
Yang masuk ada enam orang ya?
Itu siapa sih?
Kenapa udah mulai kelas masih main handphone?
Sabar, Din, sabar.
Oke, kalau gitu sekarang kita mulai pelajaran hari ini ya.
Mari dibuka buku kalian, buku manajemen bisnis di halaman 33 tentang analisis bisnis.
Analisis itu punya tiga jenis.
Siapa yang tahu?
Ya, kamu yang pakai hoodie.
Ya ampun, Mas Al.
Ngapain sih pakai nyamar segala?
Saya boleh pinjam sweater?
Apaan sih orang lagi dipakai?
Kok malah dipinjem?
Ini saya kasih, sweaternya saya pinjam.
Nanti saya balikin ke penjaga kantin ya.
Gimana negara mau maju, anak mudanya disogok mau.
Ada tiga jenis analis.
Yang pertama, deskriptif, prediktif, dan perspektif.
Analis deskriptif itu berupa angka penjualan atau kondisi keuangan perusahaan.
Atau bisa dengan metrik sosial media seperti jumlah fanbase, like, keterlibatan audiens.
Analis prediktif merupakan cara yang dilakukan perusahaan.
Untuk memprediksi hal-hal di masa depan sesuai dengan tren.
Dan perspektif itu menggunakan data dua analis sebelumnya.
Untuk memperkirakan apa yang akan terjadi di masa depan.
Serta memberikan solusi di situasi yang sama.
Padahal anak baru loh.
Tapi lain kali tolong jangan main handphonenya di kelas saya.
Kita harus tanya langsung ke kliniknya, Pak.
Bila perlu kita berangkat aja ya, Pak.
Untuk memastikan, Pak.
Mungkin lebih baik kamu coba minta tolong Pak Irfan dulu.
Mungkin dia bisa bantu kamu.
Kapan kita meeting dengan Pak Irfan berikutnya?
Besok aja pas meeting.
Tanya ke Pak Irfan.
Minta bantuannya, mudah-mudahan bisa dibantu.
Ya. Mudah-mudahan Pak Irfan bisa bantu.
Uh,
mudah mudahan pak irfan bisa bantu ya
Iya pak.
papa balik dulu ya
Om balik dulu ya.

Oke, kuliah hari ini sudah selesai.
Tugas kalian yaitu tinggal membuat makalah berkelompok.
Tentang analisis bisnis.

Kalian tinggal tentukan sendiri.
kalian tinggal tentukan sendiri aja
pokoknya di pertemuan berikutnya
Pokoknya di pertemuan berikutnya.
Saya mau tugas kalian dikumpulkan.
Iya, Bu.
Kenapa sih gue dipukul?
Kamu ngapain sih di kelas aku?
Ya nggak apa-apa, pengen ngeliat kamu ngajar aja.
Aku mikir siapa kan udah tahu dateng pakai hoodie, main handphone.
Aku udah marah tuh.
Ya saya kan main handphone pengen ngerekam kamu, kamu ngajar tuh kayak gimana.
Merekam? Kamu beneran ngerekam?
Lihat aja sendiri.
Kamu ngapain sih? Udah ah, malu.
Lagi gendut juga.
Kupikir tadi kau pergi.
Ya ampun, aku malu tau.
Aku lapar. Kita makan yuk.
Sekalian saya balikin jaket ini, saya titipin ke penjaga kantin.
Aku lupa bilang sama kamu tadi kalau misalkan aku pasti ke toilet aku ketemu sama Vera.
Ya udah, tadi aku sempet ngeliat kalau dia tuh lagi kayak baca chat gitu deh.
Terus tadi aku nggak sengaja ngeliat chatnya, tulisannya kayak sayang tolong aku.
Aku rasa kayak itu dari Dennis deh.
Benar dugaan saya kan?
Si Vera itu pasti sembunyiin sesuatu dari kita.
Ya, semoga aja Rafael bisa cari informasi lebih ke Vera.
Soalnya aku juga maunya masalahnya juga cepat selesai kan. Jadi rencananya baru 2023, itu kan.
Mama nggak boleh ngomong seperti itu, Ma.
Ucapan itu adalah doa, Ma.
Jadi kita berucap.
Yang baik-baik aja.
Agar hal yang baik itu yang datang.
Ya, Ncus dulu keluarin.
Ya, terima kasih Bu Dokter.
Mama udah mau makan.
Oma dirawat sama dokter.
Jadi Oma mau makan.
Aku akan jagain.
Dan rawat Oma.
Tapi Oma sehat.
Aku juga simpan.
Nanti kalau oma nyari gimana?
Kalau handphonenya di dekat Oma.
Kamu makin gede makin pinter deh.
Bener juga sih.
Tapi disimpannya yang bener ya.
Sampai hilang ya.
Sekarang cus mau.
Taruh piring kotornya dulu.
Gemoy duluan ke kamar ya.
Ya udah, jangan lari-larian ya.
Apa nggak sebaiknya Mama telepon Rosa aja ya?
Kehancuran hati Nino mungkin.
Juga ngasih izin kan, Pak?
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif.
Atau berada di luar service area.
Jangan-jangan dia udah ganti nomor ya?
Sudah lama, nggak usah.
Sebentar, Mas, sebentar.
Kalau aku tanya nomor Rosa yang baru ke Andin.
Dia pasti gak akan kasih tahu.
Aku harus tanya ke orang lain.
Siapa ya kira-kira yang tahu?
Tumben ini nelpon.
Udah lama saya nggak telepon Bu Sarah.
Bu Chandra gimana?
Mudah-mudahan baik ya.
Ada apa, Bu?
Saya kebetulan mau telepon Rosa.
Handphonenya Rosa nggak aktif.
Bu Sarah punya nggak nomor barunya Rosa?
Soalnya saya tuh udah lama gak berkabar sama Rosa.
Oh, nomor teleponnya Bu Rosa.
Makasih banyak ya Bu Sarah ya, saya tunggu ya.
Kamu lucu banget sih.
Ini aku Rena.
Om aku lagi tidur.
Ada apa ya?
Ah, hai Rena, ini Om Macan.
Rena mau tolongin Om Macan gak?
Ada apa, Om Macan?

Sorry, Ma, aku nggak lihat.
Papa jangan ngelamun dong.
Mbak, ini dilap dulu di sini.
jangan jangan jangan jangan
Papa masih aja kepikiran sama Irfan.
Nambah-nambahin beban pikiran orang aja.
Aku ke toilet sebentar ya.
Daripada papa jadi kepikiran terus sama Irfan.
Karena merasa bersalah terus.
Lebih baik aku minta tolong sama Andin yang ngomong ke omnya itu.
Dia pasti mau dengerin Andin.
Selamat menikmati, Bu, Pak.
Ini kamu yakin makan segini banyak?
Udah makan.
Kalau nggak suka sama kuning telur, nggak usah pesen telur.
Tapi aku suka putihnya, Mas.
Kan kamu suka kuningnya.
Aku angkat telepon mama dulu ya.
Kamu lagi sibuk gak?
Enggak kok, Ma, kenapa?
Ndin, sebelumnya Mama minta maaf sama kamu ya.
Mama juga sebenarnya gak kepengen nelpon kamu karena takut kamu jadi kepikiran.
Om Irfan, om kamu itu habis marah-marah sama
Apa?
Kok bisa marah-marah?
Menurut Om Irfan, Papa itu nggak adil.
Begitu dia tahu dulu kamu pernah dipenjara 4 tahun.
Sementara papa nggak bisa melakukan apa-apa.
Sedangkan Mama kemarin bisa naik banding.
Makanya Irfan punya pikiran kalau papa itu nggak adil.

Aku angkat.
tidak ada apa apa mama
Dulu ya.

Halo, Ma.
Andin.
Kamu lagi sibuk gak?
Enggak kok, Ma, kenapa?
Ndin, sebelumnya Mama minta maaf sama kamu ya.
Mama juga sebenarnya nggak kepengen nelpon kamu karena takut kamu jadi kepikiran.
Tapi mama juga gak tega ngeliat papa.
Om Irfan, om kamu itu habis marah-marah sama papa.
Marah-marah? Kok bisa marah-marah?
Menurut Om Irfan, Papa itu nggak adil.
Begitu dia tahu dulu kamu pernah dipenjara 4 tahun.
Sementara papa nggak bisa melakukan apa-apa.
Sedangkan Mama kemarin bisa naik banding.
Makanya Irfan punya pikiran kalau papa itu nggak adil.
Dan sekarang mama mau minta tolong sama kamu, Din.
Mama mohon kamu bisa bicara baik-baik sama Irfan.
Dan Mama berharap Irfan bisa dengerin omongan kamu dan dia cukup ngerti.
Mama gak tega ngeliat papa terus-terusan ngelamun kayak begini.
Ya coba coba nanti aku omongin ke Om Irfan ya.
Tadi mama bilang kalau Om Irfan itu ketemu sama papa dan dia marah-marah.
Dia ngerasa gak adil aja.
Soalnya mama kemarin pas sidang kan naik banding.
Kok aku enggak.
Dan aku tetap di penjara selama 4 tahun.
Ini aku bawain lagi minuman.
Sumpah.
Kau masih mikirin omongannya Irfan ya?
Ya. Jangan dipikirin lagi apa yang tadi kamu omongin sama Irfan.
Dia nggak punya hak apa-apa.
Dia itu baru muncul, Pa.
Masa dia langsung ngejudge kayak gitu?
Ya, aku cuman gak mau aja.
Irfan nanti mempengaruhi Andin.
Mempengaruhi pikirannya Andin.
Aku gak mau Andin punya pikiran yang aneh-aneh sama aku.
Andin kenal bener siapa papahnya.
Dia tahu kamu seperti apa.
Jadi nggak mungkin Andin punya pikiran yang gak baik tentang kamu.
Jangan dipikirin ya.
Itu waktu yang sangat panjang.
Kalaupun operasi itu akan dilakukan.
Belum tentu dapat donor kornea mata.
Aku sama sekali nggak tahu apa yang harus aku lakukan sekarang.
Aku.
Pak Nino mau makan siang apa? Mau saya belikan?
Nggak usah, Kat.
Tolong tinggalkan saya sendiri.
Saya butuh waktu untuk sendiri sekarang.
Baik kalau kayak gitu, saya permisi, Pak.
Ya Om baik, ini aku.
Aku pakai telepon Oma.
Om Baik katanya lagi sedih ya?
Jangan sedih ya, Om.
Rena tahu dari siapa Om Baik lagi sedih?
Ada Om Aceh.
Om Baik kan lagi sedih.
Mau nggak kalau Rena telepon Om Baik?
Terus hibur Om Baik.
Biar Om Baik gak sedih.
Biar om baik gembira lagi.
Kalau kita menghibur, dapat pahala.
Aduh, makasih banyak ya, sayang.
Pokoknya sekarang Rena telepon Om Baik.
Terus hibur Om Baik ya.
Biar Om Baik gembira, biar senang, biar ketawa ya.
Om Baik udah gak sedih kok.
Ini karena Rena udah nelfon Om Baik.
Om Baik, Rena punya puisi dong.
Om Baik mau denger gak?
Om Baik mau denger.
Puisi untuk Om Baik.
Aku mau main sepeda.
Sama Om Baik, kita tertawa.
Om Baik tertawa.
Kita semua tertawa.
Gitu, Om, puisinya.
Bagus banget, Rena.
Bagus banget puisinya.
Om baik sekarang.
Yaudah, Om Baik.
Om Baik jangan sedih lagi ya, Om.
Om Baik gak sedih kok.
Dadah, Om Baik.
Aku
Aku.
ya udah om baik
Aku.
ya udah om baik
ya udah om baik
ya udah om baik
ya udah om baik
ya udah om baik
ya udah om baik
Sampai jumpa.
Aku.
Sampai jumpa.
ya udah om baik
ya udah om baik
ya udah om baik
ya udah om baik
ya udah om baik
ya udah om baik
ya udah om baik
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.